Bangunin ibu dimarahin. Katanya nggak bangunin sholat. Astagfirullahaladzim. Pak, Pak, ya Allah, Bapak kenapa, Pak? Pak, astagfirullahaladzim, ya Allah, Pak, Pak, Pak. Ya ampun, Bapak.
Ibu, Bapak kenapa? Gak tahu, Ibu, gak tahu. Bapak tiba-tiba kejang, Meka. Yaudah kalau gitu sekarang kita bawa ke rumah sakit ya. Rumah sakit gimana biayanya?
Medina kurang enak badan deh, Pa.
Semuanya baik-baik aja kok.
Mungkin harus diambil cek darah.
Gak usah, gak usah, gak usah.
Saya nggak perlu dicek darah kok.
Medina udah sehat kok, udah baik-baik aja.
Sebaiknya kamu emang cek darah.
Supaya ketahuan penyakit kamu apa.
Cek darahnya ya.
Oke. Baju.
Medina cuma pura-pura sakit doang.
Apaan sih kamu?
Ma, mau ke mana sih, Ma? Ma!
Sayang, kamu kenapa sih?
Mama gak bakalan pernah peduli sama Medina.
Medina itu cuma pengen ngedapetin perhatiannya mama.
Udah itu doang.
Selama ini Mama nggak pernah sayang sama Medina.
Harus kuat.
Pak, Pak. Sus, cepetan dong, Sus.
Iya, kami akan berusaha semampu kami.
Tapi tolong diurus dulu administrasinya.
Kami ingin mendapatkan keringanan biaya, Sus.
Tapi bagaimana caranya ya, Sus?
Kalau itu.
Silakan Ibu tanya di pendaftaran, nanti akan dijelaskan.
Saya akan urus semuanya sekarang.
Tolong urus bapak saya secepatnya ya.
Ya, tenang saja, Mbak.
Bu, aku urus dulu ya, Bu.
Kenapa sih Medina selalu harus bikin ulah?
Cari perhatian aja.
Mas, anak kita ada tanda lahirnya.
Ini bukan bayi kita.
Bayi kita ada tanda lahirnya.
Ini bukan bayi kita.
Ya Allah. Belasan tahun yang lalu.
Di rumah sakit ini aku kehilangan bayi.
Aku.
Mana anak
Sus. Oh.
Untuk bapak saya yang lagi masuk ke UGD.
Gimana kelanjutannya ya?
Untuk masalah biaya.

Suami saya tidak bisa ditangani dulu.
Anak saya juga lagi mengurus.
Kalau kami dari keluarga nggak mampu.
Supaya kami dapat keringanan biaya.
Tapi Bu, prosedurnya memang seperti itu.
Kita tunggu saja anak ibu kembali.
Suster, saya minta kebijaksanaan.
Dan suster.
Kalau suami saya telah ditangani.
Saya takut terjadi apa-apa sama suami saya.

Suster, tolong untuk semua biaya.
Ini, suster bikin deposit aja pakai kartu kredit saya.
Baik, Bu. Kalau gitu saya tunggu di administrasi.
Ya Allah, Ibu benar-benar mau bantu suami saya, Bu.
Saya senang bisa bantu Ibu.
Mudah-mudahan suami ibu cepat pulih.
Masya Allah, terima kasih banyak atas kebaikan Ibu.
Semoga kebaikan ibu dibalas Allah Subhanahu.
Amin, amin. Saya
Bagian.
alhamdulillah ya allah
Bu, aku harus ngurus surat peringanan pembayaran.
Dan mungkin prosesnya lama, Bu, karena mereka harus mastiin.
Kita ini emang keluarga tidak mampu atau bukan.
Gak usah, nak, gak usah.
Alhamdulillah ada malaikat yang nolong kita seorang ibu, nak.
Tadi dia ke sana.